Kenapa masker itu penting digunakan meskipun cakupan vaksinasi saat ini sudah membaik?
Bahkan ketika Putin ulang tahun, Pak SBY main gitar, contohnya begitu.
Namun ada beberapa penyakit yang sangat menular.
Hal itu perlu diselidiki lebih lanjut.
Untuk mengalokasikan sejumlah besar dari penghasilan dia.
Meminta tradisi berandu atau porak dihentikan selamanya untuk menghindari resiko terpapar antraks.
Saat ayahnya ditangkap oleh Densus 88.
Kalau Presiden ingin melakukan transformasi dan reformasi sepak bola Indonesia harus tuntas.
Lo bisa kasih motivasi sedikit mungkin.
Sebagian besar penyu-penyu yang menjadi kasus hukum di Provinsi Bali itu ternyata jenisnya ada penyu hijau.
Kemudian kita melihat lainnya yang menarik adalah terkait dengan penyebab harga emas naik turun.
Karena berwisata yang bijak itu adalah dia tahu apa yang harus dilakukan.
Sama di cara aduk. Aduknya nggak boleh terlalu banyak atau terlalu sedikit.
Di mana pola belanja daripada konsumen itu.

Kita lihat sekarang.
Ya, kalau melihat terhadap situasi seperti ini,
Jadi itulah kondisi yang memang sangat memberatkan bagi pusat perbelanjaan.
Iya, iya, makanya saya bilang itu alasan terlalu dicari-cari, ya.
Kadung menganggap bahwa keterangan.
Jadi kalau kita bicara industri pariwisata berbasis hiburan.
Menurut saya kalau kita bisa lihat dari rasio defisit anggaran terhadap PDB.
Menurut catatan Badan Nasional Penanggulangan Bencana,
Saya perlu informasikan bahwa situasi Lapas Tangerang terkendali.
Mana yang ranahnya itu akidah, penyesatan, umpamanya soal keimanan.
Atau anggota keluarga, apa sih yang bisa kita lakukan?
Dari segi pekerjaan yang ada.
Dan memang kalau dari penelitian kami.
Oke, tapi suasana Ramadan di sana bagaimana? Apalagi ini kan jauh ya dari Indonesia.
Nah, gue mulai belajar shooting, belajar dribble.
We're not dealing with gay hate.
Regulasi dan juga peraturan ini harus diperjelas.
Indonesia itu adalah negara.
Ada apa disparitas itu masih dalam lingkup rasa keadilan yang sama gitu.
Jadi makna puasa yang sebenarnya untuk menahan lapar, haus, dan godaan-godaan itu benar-benar terasa gitu loh.
Sehingga saya menjadi warga negara Australia.
Dan saya kayak ya udahlah ikut latihan, kayak nambah-nambah pengalaman juga karena banyak sparringnya.
Terus mereka makan, eh sorry, minum susu apa ya, kita bilangnya susu basi lah.
Jika tidak, aplikasi tersebut terancam diblokir.
Oke, baik. Kita kembali ke yang tadi Pak Dubes juga sempat bahas.
Kalau di New York sendiri itu sebenarnya hari Jumat.
Ini juga berlaku di ruang siber ya.
Mudah-mudahan tahun depan kembali normal menjadi 19.000.
Tapi kan ada beberapa pembelajaran.
Yuna senior, temennya sama yang Cokorda, Cokorda yang udah SMA.
Dan tentunya juga di satu sisi di kondisi seperti saat ini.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
Bisa masuk ke zona perang dan nanti akan disalurkan terutama untuk warga sipil.
Ada sejumlah bukti dan argumentasi yang bisa.
Pertama, masukkan putih telur dan gula.
Nah, ketika kita warga negara asing.
Tetapi juga ekspansinya juga harus.
Kok tidak lazim kan itu.
Nggak kaget juga lah mungkin kalau orang-orang kayak sifat kayak lu juga mungkin.
Where it happened, and I'd never really found out where.
Tahun menjadi perajin tempe, ia sudah mengalami pasang surut.
Dari SD di Bruder.
Dalam sehari, tempat ini mengolah setidaknya 80 kg daging ayam.
Baik, baik. Bosen aja sih social distancing nih.
Baru ntar masuk SMA Petrus gitu.
BNPB mengimbau kepada setiap daerah untuk memastikan ketersediaan air.
Maksud dan tujuan saya adalah satu.
Develop with that tiny.
Yang berusia di atas 65 tahun.
Ya sesuatu yang ya miris juga gitu kan ketika kita ngirim barang dari dalam negeri.
Masuk ke situ gue suka sih kata-kata lu, karena gini, sampai hari ini anak gue taunya gue adalah sekolah.
Udah dikombinasi dengan kejuaraan, boleh kita bilang kejuaraan Jumat, Sabtu, Minggu gitu. Jadi Jumat, Sabtu, Minggu.
Pasca runtuhnya tembok Berlin.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Greg Dyett dan Anna Henderson serta Tom Sainer untuk SBS News.
Baiklah, kembali kami ajak Anda untuk ke negeri kincir angin Belanda.
Tadi yang saya bilang toko sebelah juga.
Stakeholder dan juga memberikan branding bagus terhadap keberadaan Mandalika sendiri.
Dan itu biasanya ekstrimnya akan terjadi demikian.
Terus tidak ada sabuk hijaunya, tidak ada pohon mangrovenya gitu.
Jemaah calon haji harus mengetahui apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan selama berhaji di Tanah Suci.
Faktor-faktor yang sangat personal yang membuat.
Tapi konsepnya bareng-bareng, cuman mereka lebih duluan.
Itu bisa ya banyak bolosnya. Terus. Nah, Ko.
An empty slot. There's one.
Itu juga itu menjadi PR bersama juga tiga pihak ya.
Belum dipindahinnya masih ada di sini sih.
Waktu itu kami mencoba mendirikan konservasi ini.
Ya kalau memang iman Anda adalah iman yang tidak bisa diganggu gugat.
Jadi menurut saya itu pertanyaan yang sesungguhnya.
Kemeja yang rasanya pasti masih sangat cocok untuk dikenakan oleh anak-anak muda.
Saya bersihin, saya siram pakai air bekas orang minum gitu kan.
Dan tidur bersama jasad mereka.
Gini, makanya balik lagi tadi seperti perdebatan saya dengan Johnson.
Lu memutusin juga main di klub profesional tuh sih.
Ia juga tak pelit membagikan ilmu pembuatan tempe kepada masyarakat sekitar, termasuk saya.
Kayak dari gerakan-gerakan, kayak makanan juga ditakerin gitu harus gimana.
Ya apa yang menurut lu harus tambahin lah buat musim depan gitu?
Olahraga Middle up gitu mungkin. Raketnya.
Mungkin ada sejumlah pihak yang merasa.
Tergantung dari bagaimana kondisi global.
Tengah ya semoga bisa dapat medali gitu.
Itu yang nanti akan buat generasi berikutnya.
Tapi sampai diposting di Instagramnya Opung Luhut.
Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Ade Ary Syam Indradi menyebut.
Setuju atau nggak setuju, Sita bakal nyari seperti Chico Jericho untuk pasangannya?
Lepas dari kuliner, hal yang mudah ditemukan di warung ini adalah bercengkrama dengan sesama pembeli.
Sampai pernah ikut gitu ke temen gitu kan.
Nggak ada urusan dengan karir partai itu tidak.
Bersama keluarga, begitu ya Pak, orang-orang terdekat begitu.
Kawasan GBK berbenah dengan merenovasi dan mempercantik sejumlah venue dan fasilitas olahraga yang ada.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
Ya, biasanya kalau setiap pertandingan, selesai pertandingan malam, saya selalu kembali ke Jakarta.
Di mana korbannya anak, pelakunya juga anak, dan kemungkinan besar juga pihak-pihak yang menjadi saksi nanti juga anak.
Pembersihan ini dilakukan dengan dua cara, yakni teknik.
Sehingga terdapat perubahan rasa, tekstur, dan aroma.
Nggak bisa kita bandingkan antara Amerika dan Indonesia ini.
Ya, justru yang paling berdampak besar adalah selain klub adalah pemain.
Ini dia yang seger-seger tapi bikin panjang umur.
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
Di salah satu kedai di kawasan Mekarwangi, Bandung,
Ini kalau dilepas kayak mobil balap nih, langsung ngacir dia nih.
Ternyata kerjasama hanya di.
Neraca pangannya harus kita urus.
Hah, saya sibuk datang ke sana.
Di masa lalu, hanya berdagang yang tersisa sebagai pilihan untuk mencari penghasilan.
Tak ayal, julukan Kampung Ketupat disematkan lantaran sebagian besar warga merupakan pembuat ketupat.
Gimana caranya sponsor masuk itu pun nggak rela gitu.
We tried for, I think, 10 to 12 months. And
Sehingga tidak bebas gitu dampak dari perekonomian yang tantangannya agak sulit ke depan.
Ini betul-betul mengganggu gitu ya.
Ke rumah, kita bermalam di pinggir sungai.
Atau ada rencana apa untuk Lebaran besok begitu?
Pertama ada roti non vegan atau roti gandum biasa.
Nah, kalau tidak ya persepsi kami, persepsi publik.
Kalau Ramadan Sananta bertipe lebih sebagai classic number 9.
Kalau kita bahagia, gembira itu kan trigger untuk mencapai kesejahteraan.
Dalam forum Global Health Summit tahun lalu,
Menarik, buku itu mengatakan dengan satu istilah.
Dari surat-surat dari Ibu Helen itu.
Ini dia harus banting tulang mencari tambahan-tambahan di tempat lain.
Ya, gue dapet advice dari dia tuh.
Jadi ketika ada rob, itu langsung si sedimennya tergerus gitu.
Di pabriknya yang terletak di kawasan Sukajadi, Kota Bandung itu, ada dua jenis kayu yang digunakan, yaitu maple.
Merkosa lah atau melakukan kekerasan seksual.
Nggak akan ada bedanya.
Maka diharapkan alokasi persentasenya juga ikut bertambah.
Oke, Mas Wahyu, Anda puas dengan kemenangan squad Anda ini?
Kayaknya di Tebas ya, Bo ya.
Nah, terus kemudian kalau kita lihat sebenarnya ini kan TikTok.
Pengurus desa mengatakan total sudah 60 hektar tanah desa hilang terendam.
Bu Mas Dalina tadi mengatakan mengenai perubahan perilaku.
Itunya pas lawan Patriot waktu itu sih.
Sekarang ini, yang bawaan ABS Pak, baik Pak, nggak ada yang naik Pak, harga stabil Pak.
Menumbuhkan minat baca adalah tahap awal kita agar lebih melek dan dewasa memahami permasalahan. Karenanya,
Realestate.com.au adalah perusahaan periklanan real estate online global.
Karena itulah tentunya Presiden kita telah menyampaikan undangan.
Itu bisa ngajak bicara banyak pihak.
Konten itu melewati satu hub.
Tingginya angka vaksinasi COVID-19 di masyarakat.
Mereka cenderung memang sudah ada bawaan perfeksionis dari dalam dirinya gitu.
Jadi aku pikir pagi-pagi deh sekarang aku sharing sama pemirsa Good Morning ini soal makanan yang legend.
Mereka di haram ngopi bareng, ibadah bareng gitu.
Kita tambahkan melted butter sedikit.
Maka harga akan tetap tinggi.
Nah, kalau kita lihat ini ya, ada 186% peningkatan tiket.
Karena di sini rasanya karinya tuh enak, beda dari tempat lain, lebih gurih gitu rasa karinya.
Awal Februari itu gue resign.
By the way kok waktu Koko masuk ke sekolah.
Ia mengatakan penyakit herpes.
Terus kemudian dari rumah tangga juga jadi penyumbang.
Kakaknya apa adiknya pasti lebih tinggi ya.
Karena mengadili dan memutus perkara nomor 90.
Menjalani masa hukuman karena terlibat tindakan terorisme.
Beberapa pemain kayak Christo, Rifki, yang lainnya nggak bisa bersaing. Nah, makanya lain kali kita harus.
Kemudian gunakan sabuk pengaman.
Sampai jumpa lagi di Good Morning Getaway.
Berbeda dengan Al-Kafi yang fokus pada pendidikan terhadap santri anak-anak.
Berapa game gak main terakhir dia? Iya.
Pak Jo, bicara soal pembicaraan ya.
Saya juga nggak tahu kan endingnya ini seperti apa.
Tapi kali ini saya tidak hanya jadi pengunjung, saya akan menjadi pengurus satwa serta akuarium raksasa.
Kini, ada sekitar 50 anggota yang secara rutin menggelar sosialisasi.
Udah dikasih kesempatan waktu untuk nanya-nanya lah nih.
Apakah di sana juga ada festival Ramadan mungkin setiap weekend?
Di antaranya tetap menggunakan bubuk coklat yang diolah sendiri dari biji buah coklat.
Sudah berhasil membawa banyak belanjaan ataupun pernak-pernik untuk dibawa pulang ataupun oleh-oleh. Dan.
From the creation. LTKL.
Atau tapi bisa belajar sejarah Indonesia di sana.
Pekerjaan, tugas, dan kemampuan serta kemahiran.
Nah, pada saat mencium aroma teh, sesekali.
Prof, terima kasih banyak atas waktunya dan insight.
Jadi ada beberapa teknik untuk menghitung.
Apakah memang strike ini memberikan pengaruh terhadap performance dari timnas Indonesia?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ketika diminta tinggal di Yayasan Bumi Damai.
Untuk orang-orang yang masuk di wilayah Kesultanan Buton.
Bahwa akan ada atau bisa terjadi penularan.
Nah, kalau hari-hari gitu, kalau hari-hari tinggal di gerobak juga atau gimana?
Ada beberapa gerbong yang benar-benar melompat dari jalurnya.
Presiden dari badan tersebut, Hayden Groves, mengatakan para agen harus waspada terhadap skema penipuan.
Terus kalau udah terjun ke dunia basket jangan setengah-setengah.
Perkawinan anak tidak hanya berdampak negatif pada kehidupan sosial.
Tapi komunitas yang aging tadi ini bisa diatasi dengan apa?
Dan tentunya kemudian akan banyak sekali kemudian elit politik yang kemudian tertarik.
I think it would be really fun if we got to play at the same time. Ya.
Sony menambahkan, secara umum ada sejumlah hal yang bisa dilakukan pemilik atau pengguna kendaraan untuk mencegah kebakaran pada kendaraannya.
Kalau kita bicara soal pemanfaatan ya.
Yang di timur aja melulu. Tapi tadi Mas Ara bilang.
Maka kami dari Balai Besar KSDA bersama nanti teman-teman dari Bromo.
Terus aku juga kayak di tahun pertama kayak boleh juga nih kayak menantang lah.
Di mana kita bisa melihat sebelumnya beberapa rumah masyarakat ini sudah sangat kritis kondisinya yang berada di bibir pantai di Desa Cemarajaya ini.
Tapi satu sisi itu ternyata iya gue jarang miss juga latihan di streetball karena kebetulan gue bisa terus.
Yang sangat vital. Seolah-olah.
Dan pernah berlangsung berkali kali di partai partai lain juga.
Pengelola SPBU Tanduk menyebut selama 2 hari terakhir pada hari Lebaran,
Kemudian juga kita bicara mengenai stadionnya sendiri yang memiliki fasilitas infrastruktur yang baik.
Dan kemudian untuk sampel C itu kita peroleh 5,76%.
Telah menimbulkan tiga nyawa melayang karena positif antraks.
Karena di sini fokusnya lebih ke budayanya.
Yang tentunya sudah ada implikasinya terkait dengan hukuman yang akan diberlakukan.
Kredit terhadap yang bisa menggerakkan perekonomian.

Karena antibodi satwa belum cukup sebagai benteng serangan penyakit.
Denyut jantungnya meningkat, kemudian sesak nafas.
Karena meningkatnya biaya perumahan pada tahun lalu.
Nah, akhirnya dari ex napiter itu dia akan tumbuh dalam pemikirannya.
Pengaruh El Nino terhadap pertanian dapat terlihat dari mundurnya awal musim tanam.
Ini apakah ada gap ketika nantinya PDI Perjuangan ingin juga mengusung Anda?
Bisa kita lakukan di wilayah Indonesia. Karena sebelumnya kita melakukan itu.
Kalau bisa repeat gitu kan back to back seru.
Tapi yang mencuri perhatian saya justru keuletan jari jemari para warga yang sangat gesit.
Tapi kalau kita berjalan sendiri-sendiri seperti ini, saya bilang ya kita nggak dapetin pemain yang berkualitas dan susah lagi untuk dapetin yang terbaik lagi gitu.
Sebagai pose yang diperbolehkan.
Porsi bakso balungan jumbo disajikan secara terpisah.
Itu bagus sekali untuk produksi spermatozoa.
Karena saat ini kan pastilah komunitas Indonesia yang ada di Melbourne akan keluar menghadiri atau mengunjungi Festival Indonesia.
Pembayaran royalti ini. Jadi.
Ya, jadi ini kan baru dikeluarkan ya instruksi menteri ini ya Pak ya.
Kalau kita memang merasa ini selebriti invasi, ya itu salah ya artinya.
Mungkin dengan pendekatan tradisional.
Itu punya kesempatan untuk memperoleh pendidikan dengan kualitas yang bagus juga.
Dibanderol dengan harga yang ramah di kantong.
Karena memang dari keseluruhan pengguna jasa yang berangkat dari Halim menuju Bandung itu 80%-nya turun di stasiun Padalarang.
Seperti Singapura, Malaysia, Thailand, dan juga Vietnam.
Bagaimana kita bisa mengimbangi dan kita pada waktu itu hanya bergumul.
Tanpa mengecilkan tim lain ya.
Namun disarankan untuk tidak menggunakannya secara terbuka dalam kegiatan sehari-hari.
Pasien yang datang biasanya mengalami saraf terjepit dan nyeri pada persendian.
Pantai yang jaraknya sekitar 60 km dari pusat kota itu menjadi salah satu destinasi favorit pelancong di Malang Selatan.
Dibilang mulai itu berarti 6 sampai 7 tahun lalu berarti ya?
Pendapat para narasumber ketika tujuan utama terbentuknya Presidential Club ini tidak tercapai?
Gimana kok di negara orang bisa gitu kan ada Magic Box gitu.
Menurut Lin Sururo, ketua tim peneliti ekspedisi Jawa Dwipa,
Bah, masih ada surprise cabenya.
Di forum G20 di Indonesia, Pak Jo?
Kita sebuah dinamika itu hal yang normal saja.
Banyakan barang mana sih gitu kan.
dari video yang dibuatnya terlihat mbak si memperhatikan ayam tiren yang akan dibeli
Nah, si MP masih mau ngirimin saat itu, akhirnya gue dibilangin mau nggak maksudnya untuk main lagi.
Tapi kalau dari dalam diri gue sendiri malah ada.
Mempertahankan marwah dunia pendidikan.
5 hari setelah Lebaran, jumlah kendaraan di Pelabuhan Bakauheni Lampung terpantau menurun.
Tapi karena timnas kita kalah kemarin melawan Uzbekistan ya, salah satu tim terbaik.
Main-main biasa, main-main have fun itu bisa.
Karena memberi makan dari tangan atau by hand.
9 disebutkan bahwa apabila negara peserta itu mempunyai perbedaan pandangan, interpretasi, dan lain sebagainya.
Untuk mengetahui mengapa Indonesia begitu sulit mengembangkan permainan dan berakhir kalah 0-2 dari Uzbekistan,
Kalau dia jual produk lokal gimana?
Cuma kemarin ada beberapa nama ya yang kita obrolin itu ditebas ya. Ada Valentinus Wongso, siapa lagi ya Chen ya?
Dia dan seperti juga assistant captain, seperti vice captain. Oke. Ada dua hal yang.
Jadi mudah sekali dengan keterbukaan informasi yang ada sekarang.
Lokasinya di Desa Tambaksari, Kecamatan Tirtajaya.
Ternyata banyak yang nggak tahu, di Jawa pun juga masih banyak hal-hal yang belum bisa kita.
Sebenarnya lebih memudahkan surat pekerja ya, Mas.
Yang kedua ada attack ya, ada serangan.
Awalnya saya pikir polisi itu semuanya.
Tapi di lokasi-lokasi yang tadi sudah disebutkan.
Dan nanti kedua belah pihak akan berdiskusi untuk bisa menemukan titik temu.
Menurut Pak Nadesul, ayam tiren yang dimasak dengan waktu lama masih cukup aman dikonsumsi asalkan ayam yang digunakan tidak terlampau busuk karena sudah terkontaminasi mikrobiologi.
Hanya satu saat ini yang kami butuhkan.
Misalnya 100 US dollar ke bawah.
To try to make the,
Gak main full kompetisi gitu kan.
Not, we are all the inheritors of Aboriginal.
Dan mereka tuh ngajarin kita bahasa Jawa.
Kebutuhan saya dan juga.
Bahwa pengendalian itu begini caranya.
Dan hebatnya Joseph ini, gue juga tidak.
Itu konsumen pasti akan diuntungkan ya.
Like they open up a new plantation.
Yang selalu main pressing, yang selalu mau menyerang.
Istana menyebut masih menunggu surat resmi dari DPR sekaligus naskah RUU DKJ tersebut.
Uzbekistan adalah melakukan pressing terhadap lini pertahanan lawan.
Dan tidak demi kepentingan seluruh masyarakat.
Hanya pada akhirnya tidak menurunkan harga, tidak.
Tenang aja, walaupun saya pakai kacamata dan berewokan.
Tripartit di tingkat perusahaan untuk mengatur mekanismenya gitu.
Kalau kita berbicara si sektor musik ini.
Tapi mungkin ada momen-momen ya.
Lo bisa buka kamera nggak, Pi? Oke. Buat story aja, buat story. Gimana nih?
Nah, Anda melihat apakah ini ada semacam perubahan dari.
Pak Jokowi membuat aturan walaupun tidak tertulis.
Biaya yang dikeluarkan untuk aparat penegak hukum.
Gue bener-bener gak ada sih target pribadi gue ya.
Yes, lewat Music 20, musik akan dijadikan sarana untuk mencanangkan kesadaran masyarakat dunia.
Susah. Tapi senang ya ngeliat mereka udah divaksin, biar sehat selalu.
Kunci utama kesembuhan adalah kerjasama dari para dokter yang menangani pasien.
Oke, kita bahas lagi tentang masalah utama pendidikan.
Dr. Salut Muhyiddin dari Universitas Macquarie.
Kemudian juga kita kan sebenarnya inflasi itu turun pasca Lebaran.
Wah, masih Mbak Jum, aku habis nih, tak bersisa.
Tapi ya ini tadi di Uni Eropa, seluruh negara Uni Eropa melarang menggabungkan data antar layanan.
Yang tidak mau divaksin bagaimana sanksinya?
Ketakutan oleh masyarakat Aborigin.
Yang saat ini sedang berlangsung antara Tiongkok dengan ASEAN.
Sih kalau kita persiapkan dengan persiapan yang benar dengan adanya turnamen ini, ada main future 25.
Waktu itu ada Stephen Ray, cuman Stephen Ray keluar. Jadi bertiga tapi tinggal dua.
Dan masyarakat kita ini kan juga masih price oriented consumer gitu kan.
Untuk itu, KPU akan menggandeng pihak kepolisian guna mengusut tuntas kasus tersebut.
Oke, saya ke Mas Wahyu. Bagaimana kemudian menentukan atau pemilihan pemain ini?
Umpamanya junior yang 18 tahun ke bawah itu.
Kalau dalam sehari biasanya, kalau Mbak Asi sendiri dalam sehari itu bisa dapat berapa bangkai ayam biasanya yang dicari?
Cuman buat formalitas aja sekolah di situ supaya bisa main antar kampus.
Ya, 2000 meter dibandingkan dengan garis pantai pada sekitar 400 tahun yang lalu.
Jadi udah bukan hobi lagi.
Diharapkan hasil dari B20 Summit ini.
Happened until I made the documentary series.
Tak jarang ia juga membantu anggota-anggota.
Dan saya pikir bahwa hal itu bisa banyak.
Jadi dengan melakukan aktivitas yang sesederhana seperti itu.
Dalam suhu ruang, kedelai akan mengalami proses fermentasi.
Maksudnya cara berpikirnya itu apa sih yang harus kita lakukan after basketball gitu loh.
Gue lihat tuh ada yang harus ada license gitu ya kok ya, sertifikat untuk.
Dan rasa kasih, cinta kasih.
Jadi sebagai pembuka itu trigger ya, tadi disebut penetration.
Nah, kalau orang paranoid, kalau dia nggak merasa dekat sama kita,
Ada lagi sakit sih, tapi udah lumayan itu, lumayan enakan lah.
Saya TK, SD, SMP di Jakarta, SMA di Jakarta, kuliah di UI Depok.
Atau bener-bener kayak LeBron kayak.
Serunya, gambar minuman dengan latte art ini bisa dibuat sesuai permintaan pelanggan.
Tetapi juga di beberapa titik yang ada di Jakarta.
untuk yogurt non juice tekstur yogurtnya lebih keras dan lebih enak
Karena untuk ukuran musik ini memang sangat butuh tata kelola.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
Setelah sahur mereka pulang ke rumahnya, baru tidur.
Terus apa papa ngomong apa pas pertama kali nelfon lu itu?
Setelah dinyatakan lolos dan mengisi surat persetujuan,
Kemudian yang ketiga yang agak jelas dan nyaring juga soal dampak putusan MK 90 itu.
Udah apa kompetisinya udah.

Akibat cedera ketika berolahraga.
Panjang lebar berbicara terkait dengan
Dijadwalkan akan ada penanaman pohon di sekitar wilayah Ibu Kota Nusantara.
Karena orang-orang sekitar makan, minum, dan nggak semuanya aware kalau ini bulan Ramadan.
Nah, India dan Rusia, Rusia 21 menteri.
Nanti terkait ditemukannya di mana segala sesuatunya nanti di sini ada Pak Jumaril.
Rans Entertainment itu kuat di figur ya.
Memicu terjadinya perkawinan anak.
Penghasilannya antara 50 hingga 100 ribu rupiah per hari, tergantung jenis dan jumlah anyaman yang dihasilkan.
Ini kan jabatan-jabatan yang terukur dari keputusan yang dia buat.
Ini kebetulan Universitas Udayana yang mendapatkan laporan dari masyarakat.
Alhamdulillah ketika pandemi justru pengrajin ini malah makin banyak order.
Juga gitu. Iya. Berarti kalau misalnya waktu itu nggak ada Krismon, maka ke Amerika udah main di mana kali ya, Kak ya? Iya, mungkin gue udah mau Wisang satu tim kali abis itu balik ke Jakarta.
Sebetulnya masih banyak sekali peluang-peluang yang bisa dikembangkan.
Ketika acara pertukaran pakaian mendapatkan momentum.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
Hanya sebagian kecil dari praktik perkawinan anak yang terjadi.
From participating in the Mardi Gras.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, sejumlah ibu rumah tangga dan pedagang keliling mengaku resah.
Jadi di sini dalam festival ini sebagai apa?
Menurut pandangan Anda sendiri, apa kemudian alasan sampai akhirnya Liga 2 dan juga Liga 3 ya di stop, Bung Akmal?
Nah, surat-surat baru ini yang kemudian dimajukan ke rapat EXO PSSI harus ada yang bertanggung jawab siapa yang melakukan ini.
Jadi saya undang beliau.
Kan kalau misalnya kita bukan bicara jangan sampai.
Bahkan kalau bisa dibilang selain apa ya, selain timnya keuangannya sehat gitu.
Tim vaksinator ini rela bertaruh nyawa.
Selanjutnya dilanjutkan oleh kementeriannya.
Karena dia akan meningkatkan peluang terjadinya banjir itu menjadi lebih besar lagi.
Masih pemijahan, masih balita gitu.
Awal masuk, keluarga saya ada masalah keuangan.
Figur dengan rakyat, figur dengan konstituen ya.
Sub-district and their main commodities is cacao.
Arief Kurniawan, Fajar Indrajaya, Jakarta.
Tetapi belanja Anda tidak mengganggu jadwal.
Gerak yang lebih bebas gitu.
Jadi 45% dinilai akan terlalu tinggi gitu.
Mungkin penelitian Mas Kurnia juga harus melibatkan ada.
Apakah Anda mengenal bauksit?
Selamat pagi Pak Dhani dan Mas Wahyu, apa kabar?
Dibanderol Rp160.000.
Kalau ada tawaran jangan takut sama Kokim Hong.
Bandingkan sekiranya harga mana yang cocok dengan kantong.
Nah, namun demikian saya kira tadi juga sudah disampaikan oleh Menteri Pariwisata kita bahwa akan ada dialog ulang.
Kemudian Wawan dan Ratna membuat structure untuk naskah.
Jadi kadang-kadang kita bisa membantu dia untuk berpikir secara rasional.
Yang sudah dilaksanakan oleh Kementerian ATR BPN itu di antaranya untuk Redis adalah Redis dari pelepasan atau ex HGU.
Untuk pakaian yang tidak diinginkan.
This includes Australian citizens with plans to study at least some of their course in Australia.
Presiden sebagai tentu atasan langsungnya.
Dan sekaligus kami ingin meyakinkan bahwa semua yang melaporkan ini akan dilindungi ya.
Sangat produktif, tapi kayaknya ini kita udah membabi buta nih di rumah nih.
Agung Happy, Andriawan Saputra, Jakarta.
Nah, kita semua bengong kan. Wah. Iya. Langsung on the line, langsung Sweet 16 kita.
Tapi masuk penjara tuh menurut gue paling berat. Down banget.
Dari pemeriksaan hari pertama, tidak semua hewan kurban.
Yang harus diakomodasi dalam kabinet ini?
Angka perkawinan anak harus ditekan agar dampak terhadap individu dan sosial tidak terus muncul.
Dari Instagram. Bib, lu masih basket nggak? Aku ngomong dong, masih dong kok, tapi udah.
Dan rencananya memang kebijakan ini akan terus diterapkan.
Sempet sih kok, sempat beban lah kayak.
Dilaksanakan di La Mama Courthouse di Carlton di Melbourne. Nah, sebelumnya boleh diperkenalkan dulu namanya siapa dan apa perannya di project surat-suratnya ini.

Disebutkan bahwa orang yang melanggar semacam ini bisa dikenakan sanksi pidana yang diatur Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen.
Tadi Anda menyebutkan dolar Amerika Serikat, kemudian juga ada emas batangan.
Terus malah tiba-tiba kemarin Pak Anies ada ngumumin kriteria cawapres baru.
Ya sekalian juga kan lihat-lihat karena baru juga dibuka ada kapal melampungnya gitu.
Kita beralih kepada yang selanjutnya, ceasefire atau gencatan senjata bahasa Indonesianya.
Proportion of public housing on record. The
Dari 5 tahun sampai 11 tahun.
Oke, calon gubernur Sumatera Barat kata Bang Jansen.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Global ini dibahas dalam pertemuan kedua pemimpin ini, Pak?
Masuk daftar pemilih tetap atau DPT pada pemilu 2024.
Apakah melihat secercah harapan bahwasanya ketika nanti ini akan mulai beroperasi pada 2025,
2 hari yang lalu saya diminta untuk melakukan klarifikasi.
Kami kembali dengan informasi aktor Korea Selatan favorit saya, Park Seo Joon.
Nah, ini kalau apa lihat-lihat kalau Ramadan kan banyak juga manusia gerobak yang baru datang nih yang musiman gitu ya.
Diminta, ditawari, digadang-gadang.
Ketiga, ada roti gluten free yang dibuat tanpa terigu dan gandum, tapi menggunakan tepung khusus.
Jangan sampai gue juga jadi orang yang sombong. Nah, iya itu.
Seperti misalnya ada perhiasan, lalu juga ada ornamen-ornamen ataupun hiasan untuk dekorasi rumah.
Yang kita laksanakan masif ini.
Emang eager untuk menangnya tinggi banget gitu.
Bram Sinulingga, Jimmy Chandra, Bogor, Jawa Barat.
Penetrasi juga sudah cukup masif.
Jika setiap warga negara Indonesia memperoleh dua dosis vaksin,
In terms of the number of partners working with us right.
Tadi mungkin para rekan-rekan wartawan ada datanya.
Mereka percaya kualitas rasanya karena Daniel mempertahankan resep asli carabikang buatannya.
Terutama di negara berkembang itu terkait dengan pangan.
Jadi ini memang harus mendahului dari pedagang sayurnya belum datang, tempenya udah siap.
Karakter itu melekat pada ideologi.
Baru kita mendekatkan ke sponsor.
Mungkin sudah dianggap tidak penting. Padahal, Pak,
TW, ayah sekaligus tersangka pelaku.
Kemudian kenapa kemudian diterapkan secara pukul rata gitu ya.
Jadi mungkin itu nanti peran kita adalah waktu kita jadi keluarga, kita lihat orang ini punya potensi keberbahayaan.
Karena membangun di sana itu nggak bisnisnya mungkin kembalinya akan lama sekali.
sesuatu yang saya kira harus kita catat.
Nah, kita bikin turnamen.
Berarti kalau misalnya ditanya mulai basket kapan, berarti dari kecil juga udah kenal basket dong ya?
Tapi kakak worry gak sih kak? Kan kalau syuting kan kayaknya orangnya banyak banget tuh ya kak ya. Untuk ngumpul di satu tempat itu satu scene gitu.
Kita akan ketemu lagi hari Senin depan jam 20.05 waktu Indonesia Barat.
Daging kambing memang memiliki cita rasa yang khas.
Nah, sarapan kali ini saya berkunjung ke Gerobak Laper.
Ini frekuensinya jadi sangat.
Dia maunya hasilnya, tapi ya ini nggak mau ngelakuin seperti ini biasanya gitu.
Jadi udah memang sebenarnya kalau udah ngerasain bola tuh dari kecil.
Oh, saya udah punya ini setahun yang lalu, beli di kota.
Kemudian pada perkembangan selanjutnya untuk coto, coto itu sebenarnya banyak karena dia berkuah, itu banyak perjumpaan dengan Chinese.
Sudah ditemani oleh dua orang narasumber di sebelah saya.
Ya, pada waktu itu harus diakui bahwa kebun binatang Ragunan itu adalah
Hanya ada Pak Jokowi.
Kita kebanyakan memang sudah baik sekali maupun A atau unggul bahkan di internasional.
Pada awal November lalu.
Tapi faktanya UMKM kita nggak akan bisa bertahan kalau kondisinya ini didiamkan.
Tapi sebenarnya apa yang bisa terjadi bila suhu bumi ini ya rata rata meningkat dalam hanya 1 derajat saja di atas yang rata rata itu?
Ditemani pemandangan Gunung Prau dan Gunung Sindoro yang berdampingan.
Kenapa? Karena hak hak politik itu kan dijamin oleh undang undang.
Dan daftar penjabat kepala daerah yang ditunjuk oleh Tito Karnavian. Demikian, Mbak. Oke, terima kasih. Pak Budi, Mas Kurnia, sayang sekali waktu kita sudah habis. Waktu
Atau justru disampaikan ketika sudah ditunjuk?
Jika pemerintah menerapkan kebijakan PPKM darurat dalam waktu dekat, masyarakat harus bersiap menghadapi dampak sosial dan ekonomi dari kebijakan ini.
Saya awal ditangkap, saya baru bangun tidur.
Yang akan dikerubuti oleh tiga pemain tengah yang dimiliki oleh Irak.
Laporan tadi disusun oleh Ruchika Talwar dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Kekuasaan itu seperti raja atau kesultanan yang namanya pimpinan.
Baik di kawasan wisata, terus tempat-tempat penginapan juga.
Internet ini kan yang kami berikan 24 jam.
Jadi bukan untuk mencari kepuasan supaya wah, saya sudah mencapai sesuatu begitu.
Ko Riko kalahnya cuma sekali.
Tapi uang kuliahnya lebih murah dari PTN.
Di mana, data musiknya seperti apa?
Mereka juga membahas isu-isu regional dan isu-isu global.
Atau dari perspektif yang lain lagi tanggal 20.
Papua daerah-daerah dalam gitu.
Ini beraksara dan juga berbahasa Wolio. Ini dalam satu syair, satu bait, biasanya setiap ujung kalimat.
Dengan ada bantuan PTBA untuk memberikan irigasi ke Karangraja khusus untuk petani.
Bagaimana Anda melihat kiprah Ange Postecoglou selama paruh musim pertama ini?
Baik itu kepada rumah sakitnya maupun kepada peserta didik atau staf pengajarnya.
Pendaftaran untuk musim haji 1445 Hijriah atau 2024 Masehi ini adalah pendaftarannya yang kedua.

Dan Kepala BSSN Hinsa Siburian, selamat sore Pak Hinsa.
Tak hanya kucing ras seperti British Shorthair, Persian, Anggora hingga Maine Coon.
Hal ini tercantum di situs web Study Assist pemerintah.
RUU Daerah Khusus Jakarta yang tergesa-gesa dan terkesan ugal-ugalan.
Ruli diajak berkeliling Pondok Pesantren Al Zaytun dan diantar langsung oleh Syekh Panji.
Ada peningkatan sekitar 30%.
Ya, jerat pidana yang bisa dikenakan kepada tersangka adalah berdasarkan Undang-Undang Peradilan Anak, Perlindungan Anak. Ya.
Sampai yang paling mahal tuh ada mencapai sekitar 13 juta rupiah.
Saya rasa di 2019 Pak Jokowi tidak melakukan itu.
Pak Yudin kemarin ikut ngebongkar. Ini gimana bentuknya kemarin itu, Pak?
Di tempat ini sampah yang dikumpulkan memang dapat ditukar dengan emas.
Dan mereka perlu seharusnya mendapatkan sesuatu take away dari momen ini.
Yaitu belum dibayarkannya THR di tahun 2020 sampai saat ini.
Berdasarkan satuan atau unit. So if you enroll in a degree.
Konflik brutal antara masyarakat adat dan pemukim.
Mau timnas atau gimana gue bingung. Iya.
Optional roti tawar juga kalau ada di rumah ya nggak apa-apa ya. Roti tawar bisa.
Tes CAT itu nanti ada pertanyaan-pertanyaan seputar regulasi tentang perjalanan ibadah haji.
Laju vaksinasi Indonesia termasuk salah satu yang tertinggi.
So they cannot be blamed for this crisis.
Nanti kita akan tanya kepada narasumber saya tentang ide Presidensial Club dan juga otak-atik kabinetnya Pak Prabowo dan juga Mas Gibran yang tampaknya masih menjadi perdebatan di internal koalisi pendukungnya.
Kalau dia tinggalnya ada atau adanya di Melbourne pada saat itu.
Gini loh, waktu tahun 2014, itu kan kita nih Projo kan dari awal.
Dan saya melihat salah satu pengunjung.
Untuk bagaimana kita keluar bersama-sama dari pandemi ini.
Ada ukuran tertentu dan tidak bisa asal mencampur.
And then we can start actually using it on patients.
Begitu hancurnya perasaan saya dan goyahnya mental saya.
Nah, sekarang dibuka lagi tiga.
4 orang merupakan dokter dan 17 orang terdiri atas perawat, bidan, dan tenaga kesehatan lain.
Namun, publik masih menanti upaya pasti dari pemerintah untuk segera menekan angka kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Tapi salah besar juga Pak Jokowi kalau gitu ya.
Jadi di breakdown semuanya.
Apalagi menjelang hari kemerdekaan,
Nah, tapi biasanya saksi yang memberikan keterangan palsu yang di bawah tekanan itu akan mencabut keterangannya ketika dia merasa sudah lolos atau lepas dari tekanan tersebut.
Mungkin middle manager di sebuah perusahaan.
Jadi melalui pintu belakang begitu dia komunikasi dengan Ike ya, Ike Isnowardi. Plus mereka tampil di publik untuk menenangkan Amerika kan begitu dia.
Orang Indonesia itu bisa baca bunyi.
Yang Banten kalah tuh pokoknya itu.
Jadi sesuai dengan aturan itu memang harus ada dibayarkan dan menjadikan kewajiban.

Lebih banyak dari Islandia, dari Jepang dan dari Selandia Baru.
Itu disetujui untuk mengurangi emisi.
Bisa mendapat kesempatan untuk bisa melatih di tim-tim besar.
Dari 10.000 orang yang terdaftar, sekitar 1.400 hingga 1.500 orang di Pasar Tanah Abang.
Untuk pengemudinya sendiri, hilangnya konsentrasi.
Teman-teman TikTok untuk bisa menyampaikan.
Jadi ekonomi di sini didukung bukan oleh pemerintahnya.
Sebab yang kita tahu bahwa minyak itu rusak tidak bisa dilihat hanya dari kondisi fisik.
Tapi itu sering tidak dipakai jadi.
Baik, ini regulasi juga harus tetap direvisi, lalu terus dipantau.
Kedua anak balita mereka pun biasa tidur di gerobak.
Mereka ritme hidupnya kan dari rumah ke kantor ini ya.
Apa ya, pas DBL sih pasti banyak kayak banyak yang follow IG gue gitu kan.
Yesaya sama si Rivaldo itu lu udah mulai nge gym nge gym juga ya sama anak anak UPH ya?
Halil menambahkan sebelum melakukan perjalanan mudik disarankan untuk memeriksa kesehatan mobil, terutama bagian ban dan rem.
Bersama-sama dengan Bank Indonesia.
Ratusan dari mereka merangsek masuk bahkan hingga berenang di kolam renang presiden.
Lengkap dengan desain kemasan emas.
Sebagai controller game kayak gitu-gitu.
Pantesan. Adalah Loka Hands Cafe.
Yaitu Mustafa Sadun ya, bek kanan.
Bangsa. Dia lah pokoknya lah. Sekarang dia makin nambah tuh makan itu. Nah, di trust gila.
6 bulan, artinya dari mulai 24 November tahun lalu.
Wah, ternyata saya membuat kekacauan.
Oke, mungkin pertanyaan kalau buat Bu Sandra sebagai dramaturgi ya.
Tetangga sebelah kiri, sebelah kanan gitu ya.
Lihat nih, isinya beraneka ragam loh.
Berdirinya Stasiun Cirebon tidak terlepas dari mencampurnya pabrik gula yang tersebar di pantai utara Jawa, mulai Semarang hingga Cirebon.
Fitnah tuh apa, Chan? Fake, fake. Fake.
Yang dikelola oleh Wakely Foundation.
Kalau misalnya kita hari ini mitigasi kita terkait dengan Meta Group seperti di Instagram Shop, ada WhatsApp for Business.
Dari pagi jam 8 sampai malam latihan, besoknya begitu lagi ya.
Ini bawang ya, dan bawang. Nah, cuman karena
Oke, apa yang ingin disampaikan Pak terakhir Pak?
Baru mulai merintis lagi nih Mbak, dengan lebih saya banyak bersilaturahmi dengan Dinas Kebudayaan, Sudin Kebudayaan Pariwisata.
Apakah ini dianggap sudah bisa meringankan sehingga kira-kira sudah berpikir THR 2021 mungkin saja bisa dibayarkan full begitu?
Kalau pelatih asingnya cuma gara-gara brandnya doang asing, tapi nggak ada pengalaman apa-apa, ya percuma.
Yang pertama itu Kutub Selatan.
Misalkan layanan publik pemerintahan, kemudian sekolah, rumah sakit, kesehatan, dan lain sebagainya.
Kita bisa merayakannya setiap hari.
Pertamina menjamin ketersediaan bahan bakar minyak, BBM dan LPG selama libur Natal dan Tahun Baru.
Angka kesembuhannya itu hampir 90%.
Tapi Cen kalau kita ngomongin awal karir basketnya Kak Samuel kan sebenarnya udah lama ya.
Ya, saya kira kerjasama secara umum sudah berjalan dengan baik.
Parade. But the fight for safety and justice in our community does not end.
Dan sesuai namanya, bara, tentunya lebih pedas dari varian original.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Ini aku lagi ada di Timlo Sastro.
Kemerdekaan finansial akan dicapai jika Anda memiliki sumber penghasilan pasif yang terus-menerus.
Apalagi nanti ini pasti diprediksi mungkin akan terus nambah.
Di depan pintu ketiga atau pintu pasujudan.
Ada masukan apa Bang Aldo untuk LMKM?
Kemudian untuk penginapan itu juga bisa mendapatkan diskon sampai dengan 20.
Sesuai dengan keahlian saya.
Apakah memang ada komunikasi dengan pihak ormas dan mengatakan bahwa
Dan di situ banyak kepiting.
Nah itu alasan lu berhenti dari UPH kenapa sih?
Merah ini bukan sembarang merah, ini memang ada pedesnya.
Jadi mereka kan terlibat dalam cerita itu gitu kan.
Ya, tapi bagaimana pengalaman menjalankan ibadah puasa jauh dari keluarga dan juga di negara Belanda gitu ya?
Basah dan tapi saya nggak basah loh sama sekali.
Ini kan masalahnya saya kembali lagi tadi ya.
University Australia Diki Budiman memperingatkan pemerintah agar tetap berhati-hati.
Baik, baik. Oke, saya ingin ke Mas Erlangga kembali.
Terima kasih alhamdulillah atas kerjasamanya.
Seperti biasa rookie ya gue ya.
Mereka tuh bisa menjual produk-produk mereka secara online.
Bersama, kemudian kunjungan ke satu daerah, pidato, ada gimmick, hanya seperti itu.
Kita tahu pembuktiannya bahwa nomenklatur bertambah ataupun orang-orang yang kredibel masuk itu semua tanggal 20 Oktober nanti.
Jadi apa yang bisa diberikan dari seller, mereka mau beri diskon seberapa, nanti dikomunikasikan lagi.
Karena ada nuansa bahasa.
Baik, terima kasih Dokter Syahril atas diskusinya di program CNN Indonesia Connected pada hari ini.
Kalau memang semuanya serba normal di sana, tidak terlihat seperti suasana di negara-negara yang memang mayoritasnya muslim begitu seperti halnya di Indonesia.
Kita, Toto tadi sudah menyebut beberapa negara. Saya juga ingin menyebut beberapa negara.
Sehingga masyarakat lebih nyaman pada saat akan melakukan pemesanan taksi online.
Terima kasih Pak Edi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Jadi kalau sekarang itu lebih terbuka, lebih free.
Kalimantan Barat sih. Betul. Harus jadi setiap.
Rumah. Tentu saja ini akan terus diverifikasi.
Pemerintah Indonesia mempercepat program vaksinasi.
Data Indef sudah jelas menyampaikan bahwa mereka bilang sekitar 70% lebih produk yang dijual di TikTok.
Anak-anak muda ini banyak yang kemudian terjun ke dunia bisnis.
Laurencia Gata, Fordanto Bimantoro, Jakarta.
Wacana PPKM darurat kian mengemuka seiring dengan lonjakan kasus COVID-19 yang drastis di Indonesia.
Kalau lu latihan terus? Oh, nyokap gue 100% support dia. Oke. Nggak ada ini sama sekali.
Dan ini Nathan sama Jenner ini sudah semakin padu chemistry-nya.
Oversupply of palm oil as a commodities.
The British Empire when it claimed the continent.
Jebolannya Romi Chandra, Romi Tanaka.
Saya tidak berharap perubahan ke depan gitu kan, generasi bangsa ke depan ini baik-baik saja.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
Dapat meningkatkan hasilnya bagi pasien.
Maupun pihak kampus dalam hal ini.
Bagaikan permadani di dekat muara sungai Bajulmati, Desa Gajahrejo, Kabupaten.
Tidak diganggu orang atau pemerintah. Ya sudah cukup ya.
Nama si A yang rumahnya ada di Aceh.
Dan bisa memberikan pengalaman dan kenangan yang baik bagi para delegasi kepala negara.
Oh, berarti lu seleksi di UPH tuh udah sebelum PON?
Yang berarti pulih bersama dan bangkit perkasa.
Oh, ini rumah saya di Taman Yuwono, Jalan Dagen, belakang Malioboro.
Sebenarnya kan Nana memaksa pertanyaannya.
Tapi sebetulnya di Indonesia.
Jadi kalau melihat yang utamanya justru hanya untuk kepentingan program-program Kemendikbud sendiri.
Otomatis, petani menjadi lebih untung dengan produktivitas mencapai 30 karung.
Dan dengan skill yang apa adanya ini ya, saya juga melakukan wawancara dengan bahasa Korea.
Itu kan yang lu stream sama Yohanes juga ya, Cen?
Artinya tarif pajaknya tentu tidak setinggi dari yang dipropos saat ini.
Meskipun tampilan ayam goreng ini menipu dan aromanya pun lezat,
Yang dapat menempuh jarak sejauh 40 hingga 60 km.
Jadi apa pun kebijakan pemerintah yang bersinggungan.
Untuk yang tahap pertama udah ada hasilnya.
Karena ke depan kan kita tahu ya resiko akan semakin tinggi, inflasi tinggi.
Nah, ini agak-agak ya serius nggak serius ya.
Ya, bisa jadi makin pede gitu.
Dan itu emang kalau mau berkembang itu ya emang saya.
Namun kerja keras selama 10 tahun bukan tanpa risiko.
Tapi tadi bawang merah utuh saya cek di panel harga Badan Pangan Nasional harganya sudah Rp74.800.
Itu sebuah proses yang dinamis kita lihat.
Lihatnya dari kasus iktp. Yang ditangkap, diadili adalah pelaku korupsinya. Tapi data yang bocor itu gimana? Yang data disalin itu siapa yang sekarang menguasai? Kalau namanya data
Beras sengaja tak diisi penuh karena akan mengembang saat direbus.
Nah, pada video itu Ismail mengungkap permainan tambang ilegal di Kalimantan Timur yang melibatkan sejumlah perwira tinggi dan perwira menengah Polri.
Tentu kalkulasi politik itu membutuhkan sebuah pendekatan yang ada satu presisi.
Terima kasih Aun Rahman, pengamat sepak bola, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dari makelar gerobak yang sudah mereka kenal sejak 2000.
Jadi BSSN tentu punya program ya.
Dari masyarakat Hindu yang sebelumnya ada di tempat ini.
Bahwa dia berpikir bahwa dia tidak mungkin bertahan dalam situasi ini sendirian.
Yang lama Benjamin Galston itu.
Daerah warisan daripada Raden Saleh.
Selain menggunakan pendekatan pengeluaran tahunan.
Menghangatkan tubuh di dekat api unggun sambil menyantap makanan.
Dan tanda ini semuanya bisa dikaitkan dengan angka, Mbak Megi.
Ya kadang beberapa tempat. Oke.
Ada mekanisme, ajaklah berunding antara pekerja dengan si pengusaha.
Budi pun meminta masyarakat ekstra hati-hati dalam melakukan pembelian asuransi.
Untuk kepada para direktur, direktur utama maupun para direksi.
Kalau jaipongan itu bebas.
Kemudian ditemani juga dengan timun-timun.
Selipkan pada kantong, celana, baju, atau sepatu anak.
Annyeonghaseyo. Gimana pakai saya udah keren banget belum? Korea Selatan banget ya. Buat
Nah, sekarang waktunya beli oleh-oleh.
Meski begitu, Ikhlas tidak patah semangat dan rajin mencoba hal-hal baru.
Stasiun satu abad ini masih dioperasikan menggunakan beberapa infrastruktur peninggalan Belanda.
Walaupun even peralihan dari dunia basket ke sini kan selalu struggle kan.
Yang tewas di Korea, Malaysia, Indonesia, Vietnam.
Nah, tetapi permasalahannya adalah apakah kemudian Myanmar mau datang atau tidak?
Dan juga harus diperbaiki, direvisi seperti itu Pak Edi.
Ayam char siu, toge, hingga pangsit dan jamur serta taburan bawang goreng.
Sampai Rp10.000. Jalan biasanya kan makan.
Ada hal tertentu kenapa ini menjadi bagian dalam proses belajar mengajar?
Harganya mulai dari 20.000 hingga jutaan rupiah.
And it means that a HELP debt can grow over time.
Reboisasi kawasan pesisir dengan menanam mangrove yang sudah dilakukan selama belasan tahun ya, Kang.
Dan masjid tujuannya yaitu satu, biar masyarakat bisa melaksanakan ibadah.
Tuh, di sekeliling supporter sudah mulai berdatangan.
Kita masuk ke zaman digital saat ini.
Sekarang ini adalah permasalahan yang serius gitu loh.
Tapi kan salah satu keunggulan lu sebelum lu sekarang nembaknya masuk terus ya.
Pas pindah ke Raffles College outdoor, kita ngerasa kayak, aduh, kita harus kayak.
Ada main basket, Prof. Ya, main basket.
Besar. Kelompok ini mudah dibedakan dari pemulung sungguhan. Gerobak mereka bersih, tidak ada sampah hasil memulung. Karung plastik mereka juga putih bersih. Harap.
Tetapi belum dari segi kebudayaan.
Kayak jiper dulu dah sebelum tanding.
Nasi kemudian dihangatkan sesaat sebelum dimakan.
Apalagi Ponti juga kota besar sih kan.
Umpamanya kok ada wanita di depan.
Enggak, ini Ketua Umum Partai Golkar udah ngomong ya.
Ulang tahun nyokap, yang gitu-gitu, yang penting-penting.
Jadi 600 ribu itu aku sudah mengeksplor beberapa daerah yang ada di Jawa Timur.
Di pintu inilah, pintu kecil ini pelaku bawa.
Kemudian tindak pidana pencucian uangnya bagaimana?
Ini kalau kemarin tuh si Kim.
Di hari anti korupsi ini sudah sebaiknya KPK merefleksikan diri untuk terus meningkatkan sinergi.
Keser berarti bergeser, sementara Bojong diambil dari nama tempat diciptakannya tarian, yaitu di Bojongloa, Bandung.
Meskipun tadi hujan, tetapi tim tanpa kena lelah tetap melanjutkan pencarian.
Jadi ada yang ngawasin. Kalau tanpa pelatih nanti kasihan atletnya gitu, gak ada yang evaluasi.
Nasrullah menggunakan komposisi bumbu yang sama dengan yang biasa ia gunakan.
Saya ke Mbak Mira dulu. Mbak Mira, hingga hari ini belum diputuskan ya soal sistem bayar THR 2020.
Jemaah yang mengikuti ibadah suluk tidak hanya berasal dari warga lokal,
Kakak kan di entertainment kan.
Jo. Sorry kalau ada yang kurang-kurang nih ya.
Dan yang terakhir, sediakan alat pemadam api ringan atau APAR di dalam kabin mobil.
Dan mau ngasih tahu kalau aromanya itu bisa menggugah.
Kita akan kulik dan bahas lebih jauh terkait kebijakan pelarangan mudik.
Kalau penonton film ini 10 juta, pasar malam itu akan benar-benar dibuka.
Tinggal ada 5 provinsi lagi yang belum mencapai 70%.
Adalah sosok yang sangat dibutuhkan oleh rakyat Indonesia.
Bagaimana dengan perlindungan kepada konsumen, Mbak Aisyah?
Dari tempe Doli menjadi Maju Jaya dan terakhir tempe Jarwo.
Menko Polhukam Mahfud MD sepakat dengan apa yang dikatakan rekannya tersebut.
Betul Ibu bilang bahwa hampir setiap negara.
Jadi saya kira mekanismenya tidak terlalu sulit.
Vaksinasi dosis pertama sudah mencapai 95,8%.
Antara lain menjadi tempat lahirnya Persatuan Sepak Bola Jakarta atau Persija.
Berapa belas tembakan gitu kan.
Kapten tim Rizky Ridho tidak bisa bermain karena kartu merah.
Sembari menunggu itu, apa nih langkah
Karena kita tahu Pak Budi juga salah satu pendukung dari Jokowi Ma'ruf pada saat masa kampanye.
Ya kan, beda dengan gula-gula yang biasa lainnya gitu.
Artinya dalam arti medis mereka bergerak namun hanya terbatas seperti itu.
Misalnya Pak Firly sendiri ataupun ajudannya.
Berkenan meninjau barang bukti.
Lalu muncullah red flag atau masalah untuk pertama kalinya.
Untuk pembalap muda maupun juga gentleman's driver.
Nah, sering kali mahasiswa itu dianggap
Tentunya kami saat ini dalam konteks pencalonan telah berdiskusi dan berkonsultasi dengan banyak sekali pihak.
Ini ntar begini, ini ntar begitu. Iya.
Karena jujur kalau kita lihat barang-barang yang dari luar ini kan sangat murah banget ya, Mas.
Enggak lah, ini masih medok Bali. Halo.
To make sure that their product.
Soalnya gue gak pengen satu tim sama Koko gitu loh.
Apa yang membuat Mas Andre bisa bertahan jualan di Tebet?
Pancake menjadi bukti perkembangan industri kuliner dunia yang semakin kreatif dan inovatif.
Jadi ada beberapa, ada yang bersama-sama dengan diplomatic corps.
Kemudian yang mayoritas tercatat itu adalah pinjaman online ilegal.
Karena bagi penderitanya ini akan mempunyai dampak yang besar terhadap bukan kebugaran atau kesehatan, tapi juga kenyamanan kita.
Cuman ya kalau gue ya jujur nih, kalau gue pemain, pelatihnya Popovich pun gue yakin gue nurut banget sih.
Kalau gue udah maunya, contohnya gue udah maunya, oh gue maunya pemain gue tuh Abo, Vincent, Tom.
Tolong bupati, wali kota, gubernur sering-sering masuk pasar, cek betul di lapangan.
Di media sosial terkait dengan RKUHP ini.
Di mana sampel jaringan diambil dari testis.
Untuk dinikmati bersama keluarga.
Terus ada Kalsel juga gitu di situ.
Sambil menikmati kekayaan menu otentik Nusantara.
Lalu sebenarnya bagaimana antusiasme daripada para pemilih muda ini menghadapi pemilu 2024 nanti?
Mereka membakar dupa di sudut makam.
Tindakan-tindakan yang melanggar hukum.
Untuk memaknai Ramadan sendiri kali ini sih aku lebih ke berpikir kalau ternyata selama ini tuh aku take things for granted gitu loh.
Mas Ara, Kadif Satelit Bakti Kominfo Sri.
resep dan juga bahan bahan yang diambil
Ya kan ada satu orang owner.
Sebenarnya mama saya dulu pemain PON Bali.
The project. In the past, establishing other bodies.
Dan Direktur Serikat Jurnalis untuk Keberagaman Ahmad Junaidi mengenai hal ini.
Segera setelah masalah ini.
Tapi dari tahun 84.
Kini, Ros mengutamakan pendidikan bagi anak-anaknya.
Dalam menjaga stabilitas keamanan dan stabilitas politik di kawasan.
Berbagai dampak perubahan iklim dan perilaku manusia tampak nyata.
Yang mulai dengan aku ambil masters.
Maybe the future scenario for Indonesia.
Tiap hari soalnya lebih mahal tapinya.
Selain Dewi, Rostika dan Juhendi juga melakukan munggahan namun dengan cara lain.

Ada Gaga Aldi yang merupakan anak dari Bang Komeng.
Yang ini yang sebelah kanan saya ini yang belum siap, jadi warnanya masih putih.
Terus dokter bilang katanya cobain pakai yogurt itu karena bisa buat nurunin asam lambung.
Di antaranya Australia, Amerika,
Menurut Dr. Grace, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan.
Families within and surrounding that.
Apalagi dengan situasi, dengan gaya bermain Irak sepanjang turnamen.
Mau yang asin, mau yang tidak terlalu asin bisa dikondisikan.
Kemudian ada faktor motivasional bahwa dia merasa nih setelah ini anaknya akan nggak ada lagi yang ngurus gitu.
Mengklaim memiliki tim yang berjumlah 400 orang di luar kementerian.
Jadi masalah hukum kodrat itu sudah over.
Perkenalkan, nama saya Ernawati, mahasiswa Universitas Nahdlatul Ulama Indonesia. Baik,
Karena ada sayurnya juga gitu.
Kenapa tiba-tiba di saat-saat terakhir itu mereka cancel.
Bus yang tidak lulus uji kelayakan dilarang beroperasi sebagai kendaraan angkutan Lebaran.
Terkait dengan restrukturisasi utang.
Informasi itu ada yang terkait atau terkait dengan fungsi-fungsi tubuh manusia.
Gelas yang digunakan pun berbentuk bathtub mini atau bak mandi lengkap dengan beruang yang terbuat dari es.
Iya, susah juga gitu kayak istilahnya milih. Ya kalau gue nggak milih ini yang lain sakit hati gitu. Susah juga sebenarnya.
Adalah rumput di lapangan ini menggunakan sistem hybrid turf.
Ya, dibikinlah forum silaturahmi, harapannya seperti itu.
Kemudian di pukul 20.31 malam.
Dan ada aturan pembagiannya.
Ada kok, banyak kok, ada banyak banget lah, hampir setengahnya pada main di IBL abis itu.
Jadi menurut saya sih ya memang secara antusiasme momentum sangat tepat sekali untuk mengembangkan si musik ini.
Karena kita hidup berdampingan tidak hanya manusia saja.
Masih menelusuri rekening aliran dana dari si kembar.
Kalau ini terutama sih ke tenggorokan ya.
Misalnya, jumlah barista semakin sedikit dan outlet yang tidak terlalu besar lantaran investasi lebih ditekankan pada aplikasi.
Rotinya sendiri kita pakai ini adonan untuk roti brioche atau roti manis.
Tak sedikit kedai kopi yang tidak mampu bertahan dan terpaksa gulung tikar.
Dengan ASN ya, aparatur sipil negara.
Juga ada di kampus gitu.

Untuk data yang kami terima memang belum ada hitung hitungan secara numerik.
Harus ngelebihi apa pendapatan gue di turnamennya, harus bisa nutup cost gue untuk perjalanan.
Ketupat juga merupakan demitologisasi dan desakralisasi pemujaan Dewi Sri yang dimuliakan sejak masa kerajaan kuno Majapahit dan Pajajaran.
Pada orang-orang yang punya masalah mental emosional, dia dalam kondisi depresi tadi.
Adaptasi kita melakukan juga karena ada perubahan yang demikian cepat.
Untuk kuah bara, tekstur kuahnya lebih kental.
My case. If you don't send the kid to childcare due to sickness, you still pay the full
Hingga pose jari sarangeo pun masuk dalam pose yang dilarang.
Apakah semua sudah berhasil dievakuasi dan tidak ada korban luka ataupun korban jiwa?
Yang kita kenal sebagai deeskalasi emosi gitu.
Ya, mungkin perjalanan saya seperti itu mungkin ya.
Sehingga hasilnya bisa dipertanggungjawabkan.
Dia di mana dia melatih.
Serta kepatuhan penerapan protokol kesehatan di masyarakat.
Seperti salah satunya tempat ini.
Kalau tadi kita sudah melihat ini statistik menang kalah imbang antara Irak dan Indonesia.
Jadi kalian yang mau terjun ke dunia basket tuh harus siap gitu, harus siap mental.
Itu menjadi sesuatu yang mungkin bisa di.
Tapi saat Coach Alex pertama kali datang ke Bali United.
Ya tadi, investasi di pendidikan, mengubah tenaga bonus demografik.
Seluruh Asia. Terus di Eropa ada gitu. Terus under 16 di Asia, ASEAN juga ada. Terus nanti.
Bahwa Indonesia akan maju, syaratnya adalah persatuan.
Setelah dinas saya di luar, masuk ke pelosok-pelosok, ke gunung-gunung.
Tahun kalau tidak salah sejak 1977 akhirnya jadi juara kali ini.
Terus juga dari keragaman budaya kita.
Yang terakhir ini memang menggiurkan.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
5 menit kayaknya.
Dan kehadiran pemilih muda ini mendapat perhatian yang cukup luas.
Saya tahu teman-teman komunitas juga.
Saya mau bilang bahwa luar biasanya Pak Muldoko itu tidak pernah beliau membicarakan dan mengajak kami membahas mengenai apa dan bagaimana.
Puing-puing ini dulu rumah Pak Jusiang.
Padahal saya juga sudah melakukan berbagai upaya di situ.
Dia malah membagikannya secara
Yang diuntungkannya klub itu. Klubnya.
Nah, pada saat di Padalarang baru 80% mayoritas penumpang tersebut.
Kemudian RGU kita itu.
Dan ini harus diinkubasi selama 1 minggu.
Langsung dari Korea Selatan loh. Paket seragam sekolah Korea yang terdiri dari kemeja, rompi.
Lanjut, kita akan membuat daging untuk kebab.
Terus abis itu si Coach Tito bilang, kalau lu mau survive di pro, lu harus gedein badan lu gitu kan.
Pertanyaannya jika kemudian ada suara yang mengatakan orang-orang yang ditunjuk ini mempunyai kapasitas, kapabilitas untuk jabatan itu.
Pertanyaannya adalah tanggal berapa?
Direktur Lembaga Biomolekuler Eijkman Amin Subandrio mengatakan,
Yang skala besar ini maksud saya adalah peta skala 1:1000 dengan teknologi yang saat ini, misalnya dengan teknologi LIDAR.
Tapi kalau dari hasil wawancara saya di tahun lalu nih di Connected Ramadan juga, bahwa tidak ada acara bertemu gitu ya.
Maka menurut teori psikologi hierarchy of Maslow,
Sehingga seluruh kementerian lembaga juga harus menyesuaikan.
Menurut cerita di kalangan pecinta kucing,
Kalau melihat bagaimana aktivitas bisnis yang terjadi di kilang minyak ini,
Sedikit saya mungkin saya bisa sedikit breakdown.
Tapi sebelum lo menang, ya lo serius dulu lah gitu.
Kita pastikan hewan yang ada di Kota Surabaya itu sehat.
Provinsi Jawa Timur, Yogyakarta, Bali, NTB, dan NTT.
Oke, berarti nggak se-festive di Indonesia yang biasanya tuh ada takbiran di masjid-masjid itu saling menyahut gitu ya. Ya, ya.
Kapal rumah sakit ini mencapai 124 tempat tidur.
Di awal-awal video kan sempet kayak.
Tidak bisa kita laporan kepada Menko Polhukam aja.
Emangnya pas minta kursi menteri nanya dulu ke konstituennya?
Karena lu merasa diri lu kompeten sebenarnya, kredibel ya.
Dan proses ini tidak harus diawali oleh preliminary ceasefire.
Kalau Anda bisa ceritakan kondisi terkini di sana seperti apa, Mas?
Justru perlu mendapatkan apresiasi.
Masih ada guyuran sambalnya ya.
Ini kan dalam waktu dekat akan ada pertandingannya juga cukup penting begitu ya.
Namun, Dinas Pemberdayaan Perlindungan Anak, Kependudukan dan Keluarga Berencana mengakui.
Hanya bagian orang aja.
Waktu kita naik ke atas, kita membayangkan menekan lantai ini ke bawah.
Dengan perkiraan pertumbuhan ekonomi nasional 2022 mencapai 5,2 hingga 5,3% year on year.
Tidak ada ketua umum itu.
Tradisi saling berkunjung di hari Lebaran memberikan imbas antrean kendaraan di SPBU Tanduk, Boyolali, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Saya kira itu pekerjaan sia-sia itu.
Itu yang mungkin menjadi sisi positif begitu.
Walaupun memang sulit ya aksesnya untuk dapat tiket, tapi karena saya pantang menyerah.
Rasa hausnya itu lebih berkurang daripada rasa
Baik, Pak Dubes, tentunya kalau misalnya kita berpuasa di Amerika Serikat.
Tapi harus saingannya berat berat juga kak di sana.
Apabila itu benar Pak Menteri betul-betul mengucapkan itu.
Tiket pesawat misalnya kita kasih ilustrasi Jakarta Singapura untuk yang low cost carrier atau LCC.
Jadi jamaah haji itu hanya diperiksa melalui pengukuran suhu dan juga observasi gejala.
Sehingga ada satu pembelajaran gitu ya.
Karena jadi lebih baik dengan kepercayaan.
Itu mendekatkan yang jauh menjadi yang dekat dan yang dekat sendiri itu dihargai.
Dalam rangka membantu distribusi logistik kepada para pengungsi.
Everyone is so passionate about what we do and conveying our message, which
Ya mudah-mudahan kalau misalnya sekolah tenisnya Mas Heri rame.
Jadi kan sama Valentino tuh satu tim itu mereka berdua. Gue finalnya lawan mereka.
Waktu itu memberikan full dukungan support atau memang kapabilitas juga ikut mendukung?
Kemudian menghindari meminimalisasi pergerakan manusia.
Gue mau lihat gimana sih PJ fasilitasnya gitu kan.
Diduduki oleh tim sukses presiden.
Sebelumnya kami juga telah mencoba menghubungi pihak Ditjen Dikti Kemendikbud dan pihak Rektor Universitas Sudirman.
Dan provinsi dengan jumlah penduduk 40 juta yang lebih besar dari bahkan negara tetangga seperti Malaysia atau Australia.
Tadi sudah sempat dijelaskan di informasi sebelumnya.
Melintas dari arah kanan podium.
Jadi yang jadi itu dari mereka.
Apakah memang soal itu juga menjadi pembahasan dalam pertemuan antara kedua presiden, kedua pemimpin ini, Pak Jo?
Benar. Iya.
Penyesalan memang ada, namun hidup terus berjalan.
Jadi ya abad ke-14 ya.
Kok listrik mungkin cas baterai di bawah gitu ya.
Pak Prabowo itu berencana akan membuat klub presiden untuk sebagai sarana komunikasi.
Sehingga kan tinggal sampaikan aja data ke kami.
Politik itu ada dua layer.
Oh, kalau yang musiman-musiman gini malah ini.
Malam ini juga akan kami kumpulkan cukup banyak.
Tadi kan Rizi juga mengatakan bahwa.
Yang hitung-hitungan saya jauh lebih melelahkan, jauh lebih sulit.
Ia terpapar varian Omicron dari koleganya.
Jadi kalau misalnya sampah itu sudah masuk ke perairan,
Mereka melihat bahwasannya perusahaannya sudah tidak lagi beroperasi dan sebagainya, dia yang ngerasain gitu.
Masih 6 tahun yang lalu, masih fresh.
Ya, saingan di ini ya, di dunia bisnis teknologi memang selalu mengaitkan antara.
Very happy to be here as well. Oke.
Bagaimana memperingatinya sendiri itu?
Kepada negara melalui dalam ini pemerintah dan DPR, ya.
Kolam renang, ada ring basket.
Langsung ya, abis ini langsung ini kita coba. Semoga lah ya.
Baik tempat menginapnya, tenda-tendanya, dapur umum, MCK, dan sanitasi lainnya.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia, pengunjungnya berasal dari semua kalangan masyarakat mulai anak-anak, remaja, hingga dewasa.
Di tengah PPKM level 4 di Kota Sorong.
Ketika ia mulai mengajarkan sejarah pada tahun 19.
Dalam CNN Indonesia Newsroom pada 12 Desember,
Dirumuskan dengan bagus dalam pembukaan Undang-Undang Dasar.
Udah pasti meningkatkan, menggerakkan lebih gencar lagi tentang literasi keuangan buat masyarakat.
OJK harus meningkatkan literasi keuangan dari masyarakat.
Di dalam nasi juga terdapat kandungan protein, karbohidrat, lemak, dan kalori.
Sebenarnya kalau dibanding dengan isu lain.
Akhirnya ngomong ya akhirnya selesai deh gue retire.
Dan 2004 Abu nonton juga videonya Koko dipinjemin ke Panasia sempet ya berarti?
Pak, kasus Asabri, kasus Jiwasraya, itu karena nggak ada relawan Bapak jadi komisaris di tahun 2014.
Sebut saja Kopi Kenangan, Janji Jiwa, Fore Coffee, hingga Flash Coffee.
Hai Mas Idar sebagai pengamat dan juga jurnalis musik tanah air ya.
Meskipun dapat dikonsumsi, cara mengolah daging hewan ternak yang terinfeksi PMK tidak boleh sembarangan.
Percobaan pertama yang saya lakukan menstimulasi indera penglihatan dan penciuman.
Nggak gitu. Sebenarnya sih bisa-bisa aja.
Yang kedua itu kutub di daerah Greenland.

Nah, ini yang memang jangan dikacaukan.
Tapi yang lebih penting sebagai platform balap.
Mereka semua berharap masyarakat tetap bersatu dalam perbedaan.
Anaknya itu, putrinya, men-scan surat-surat itu dikirimkan ke saya.
Karena penasaran, saya pun langsung mencobanya.
Perkawinan anak menimbulkan sejumlah dampak sosial.
Seperti aturan yang dikeluarkan Pemkab Kudus.
Polisi mengungkap tindak pidana perdagangan orang jaringan internasional.
Berarti saya harus berobat.
Bahwa produk saya juga bisa dijual melalui TikTok.
Yang paling nyaman deh. Kayaknya kalau gue setim sama ini orang berempat, gue kayaknya main gue keluar banget.
Dinas KPKP menargetkan memvaksin sekitar 35 ribuan ekor kucing dan anjing.
Warga cukup menyetor 5 kg sampah.
Tapi listriknya berasal dari fotovoltaik dan wind turbine yang mengalir ke sini untuk mencharge atau mengelektrolisa air.
Tapi ini terakhir Mar nih, lu mungkin ada ini gak sih kayak motivasi buat temen-temen yang masih anak-anak gitu, anak-anak basket yang masih pengen, sebenarnya karirnya pengen di basket gitu, pengen serius di basket, cuman kadang-kadang suka ada.
Nah, Prof Edwin, kembali ke apa itu perubahan iklim itu sendiri.
To do right now, they're trying to identify.
Dan dikombinasikan dengan bahan makanan lain sehingga terasa lebih lezat.
Jawa Timur memiliki 14 tipe bencana.
Jika mengerucut ke salah satu kabupaten di Provinsi Jawa Barat,
Yang tadi saya sampaikan, Mbak, pada dasarnya ini nggak akan merubah apa-apa.
Dan tentunya sejumlah upaya kita lakukan ya.
Sampai 8 triliun gitu. Itu bukan angka yang
Nah ini tapi sebelum apa istilahnya, sebelum lu mutusin berhenti ini sebenarnya pertimbangan lu tuh apa sih untuk berhenti dari basket profesional gitu?
Tolong dipastikan itu diprioritaskan ke lansia.
Terima kasih untuk laporan Anda langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Siapa yang membuat pemilu?
Ada perubahan dari behavior tadi. Nah, untuk
Berhasil sesuai dengan target Joko Widodo juga ya.
Juga di apa.
Karena surga terbuka buat siapa saja dalam ajaran agama Yahudi.
Ini sudah menjalani 3 tahun 8 bulan.
Dinilai bertolak belakang dengan rekomendasi PBB 2018 soal pengawasan konten internet yang berasaskan pendekatan hak asasi manusia. Dua rekomendasi PBB menyebutkan bahwa negara harus menahan diri dari membuat aturan yang melibatkan
Sudah beberapa kali ganti ketua umum, belum ada kabarnya.
Nggak bisa lagi ada disparitas, nggak bisa lagi dibeda-bedakan.
Tidak lagi dia keluarkan dalam bentuk agresivitas.
Di tengah pandemi, pelaksanaan ngaben pun ada pembatasan.
Tetapi di sini suasananya tetap sangat sangat terbuka, ramah.
Oh, berarti hari ini keberangkatan pulang pergi.
Paradigma perempuan Indonesia itu biasanya kan good worker but not good leader seperti yang Ibu pernah sampaikan gitu ya.
Itu semua memakai skema Ponzi.
Masuk ke sini juga harus ada izin dari Kementerian Luar Negeri.
Ya ini ya, yang bikin beberapa kali jadi laporan ya ini. Kucingnya masuk.
Di tempat kita itu ada dua batu.
Apalagi jika ditemukan di tempat yang sama yang pernah terjadi sebelumnya?
Ya itu, kita harus punya home base.
Dengan kondisi yang memang tidak mudah.
Nah, ini tadi Mas Bagus juga mengatakan ada pabrikan.
Dulu itu kan film komedi memang pernah menjadi tontonan yang paling menarik gitu untuk penonton film Indonesia.
Selamat sore, sehat selalu kita semua.
Tidak diizinkan lagi untuk dijual.
Hubungan ini sudah membeku selama 20 tahun, Bang Jansen.
Bahkan kucing asli Pulau Raas Madura ini telah mendapatkan pengakuan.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
Terus kemudian berusaha apa menghubungi keluarga?
Dan memang kita memiliki ancaman resesi, baik resesi nasional maupun resesi global.
Pastikan dulu diagnosisnya, kondisi pasiennya gitu sebelumnya untuk melakukan pemeriksaan gitu.
Empat orang di antaranya dokter, namun puskesmas tidak melakukan lockdown dan tetap memberikan pelayanan.
Dari tradisi itu memberikan untuk kepada para pejalan kaki yang lewat, para pedagang.
Penjelasan yang disampaikan oleh Profesor Wiwi ini ya.
Karena nanti yang akan bermain di lapangan adalah.
Saya lihat senang aja kita kasih harga murah.
Untuk kerjasama yang menguntungkan kedua belah pihak.
Nah, penurunan tanah di Semarang itu menjadi salah satu hal yang perlu untuk diwaspadai dan diantisipasi.
Tapi mungkin kalau boleh saya tanyakan lagi nih ya dok ya.
Kiai Haji Abdul Wahab Abdul Ghofur mengungkapkan.
Berikut keterangan dari Stephanie Stockwell.
Atau makanan, ya, pangan dan lain sebagainya.
Selain coto, ada juga sop kondro, makanan berkuah lainnya yang ada di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Khasnya di tempat kita itu ada gambar dari bulus.
Makanya memang kalau kita lihat di sini.
182, 183 tinggi, bu.
Kita jatuhnya adalah pemilih tambahan gitu ya.
Mbak Aisyah, saya ingin tahu terlebih dahulu 7 sosok yang sudah dilantik ini.
Kita di sini PPI Maastricht juga memang mengadakan rawih seperti itu berjamaah, kita mengadain gitu.
Sita juga kayaknya makin keren aja nih ya.
Asrama kayak asrama dari siswa inilah luar kota udah nggak basket gitu. Ya ada juga yang basket sih.
Karena posisinya dia ramai sekali.
Sebelum dimarinasi, ikan direndam terlebih dahulu.
Saya ingin masuk pertama, mengapa kemudian hal tersebut diungkapkan ke publik apalagi depan relawan begitu?
Kan tiap klub tuh beda-beda tuh gajinya.
Nah, ini relawan-relawan ini akan kami manfaatkan.
Pak Natsir, setelah melakukan pendalaman, PPATK mendapati ada temuan aliran dana yang baru.
Pola dari pemikiran pada anak-anak kecil itu yang menyebabkan dia terjadi apa?
Yang dengan jelas di situ itu ada bagaimana tata krama gitu ya.
Mari kita sambut mantan SM.
Terdaftar di DPT di mana pun di seluruh dunia atau di Indonesia mau pindah.
Ikut pawai menyetujui atau pawai yang tidak menyetujui.
Platform bilang untuk periode ini kita ada event ini.
Berarti yang terakhir cuma ini doang ya, apa?
Bahkan kami Panja juga sudah merekomendasikan bahwa penerimaan jalur mandiri itu tidak boleh dikelola oleh pihak kampus sendiri.
Sehingga rekan-rekan media, ini datanya akan berkembang.

Apa sih yang paling dikangenin dari suasana Ramadan yang ada di Indonesia?
Bahkan nantinya kekecewaan ya yang kolektif di masyarakat.
Cabai rawit saya menghabiskan segitu, mungkin saya harus mengurangi.
Contohnya misalkan ketika kita setelah pulang kerja.
Kalau misalkan mau beli siapa aja bisa aja gitu loh, bebas gitu loh.
Tapi iya ya Bu, ini udah diklarifikasi langsung nih. Mungkin untuk teman Iya, benar.
Jadi petenis gitu ya. Ya pasti goal saya itu dong. Orang hadiahnya kan tenis besar ya Mas kalau dibanding. Besar banget.
Lebih dari 1.900 rumah rusak.
Ini adalah dewasa muda, umur 20, 30, sampai 40.
Intinya di 7 tahun itu frustasi banyak, ngerasa kayak gila ya, mau juara aja susah banget, lo berat banget. Kok kenapa nggak bisa juara terus ya, nggak bisa.
KJRI Melbourne tanggal 10 Februari.
Kita harus yakin kita bisa berenang dulu sebelum kita nyemplung gitu.
Pelatih Shin Tae-yong saya dari selama saya ngikutin baik di timnas senior maupun di timnas U23 sering cukup bikin kejutan dalam pemilihan pemain ya.
Yaitu bagian mulut dan lidah sapi yang
Kenaikan permukaan laut global maupun faktor lokal karena adanya penurunan tanah.
Ya sudahlah, kita jual, kita ekspor ke Indonesia.
Kalau berdasarkan penuturan warga, bukti bahwa di sini dulu adalah lokasi permukiman penduduk.
Nanti kita ada merchandise buat lo.
Ya, itu tadi penampilan dari Duto Triaji Komisi co.
Apa saja yang Tavi paling sukai?
Afrika Selatan dia sudah menghitung.
Kemudian Western Sydney University membuka di Surabaya.
Yang mulai bersekolah di penitipan anak.
Udah kenal semua tuh pedagang-pedagang ayam juga ya sama ibu gitu ya.
Bunyikan meriam di Masjid Al-Arof Rangkas Bitung ini akan terus dilestarikan dan dijaga setiap memasuki bulan suci Ramadan.
Kalau orang di kantoran mungkin keluar sejenak dari kantor gitu.
Kuliner kali ini hadir dari Yogyakarta.
Dia lebih suka kayak masak lah.
Penelusuran dari rekening ini kan sebenarnya juga bertujuan untuk
Mas, Pak Mahfud udah mundur jadi Menko Polhukam, tanggapannya, Mas?
Amerika Serikat kalau kita lihat sebagai sistem presidensial.
Apa yang terjadi kemarin? Bagaimana mengevaluasi ini?
Dengan membentuk suara penduduk Aborigin dan Kepulauan Selat Torres.
Tapi kalau terlalu banyak kita berdiskusi.
Ya, kalau kita melihat ke belakang pada beberapa bulan lalu di industri asuransi.
Kemudian laporan itu juga menyebut uang koordinasi ini mengalir juga ke Jakarta, ke pejabat di Bareskrim Polri.
Konsep seperti apa sih terkait dengan satelit yang harus paling tidak secara gambaran ideal?
Hal itu disampaikan oleh Koordinator Staf Presiden Ari Dwi Payana di Istana Negara Jakarta, Rabu siang.
Kalau mau langsung diurusin kayak surat kontraknya.
Has had chickenpox by the age of 50.
Memutar lagu itu sebagai lebih kepada.
Karena meskipun kepemimpinan itu adalah proses menjalankan kata-kata.
Yang dikabulkan mencapai lebih dari
Kapolda Metro Jaya Irjen Fadil Imran di lokasi kejadian mengatakan.
Berbeda dengan pancake pada umumnya, fluffy pancake khas Jepang yang juga dikenal dengan sebutan souffle. Gitu sih.
Karena presiden ini dipilih langsung, jangan lupa.
Ya, kita akan mengalami hal demikian.
Jadi waktu dia SMP sama SMA itu dia disekolahkan di khusus olahragawan dan didanain sama pemerintah waktu itu Menpora.
Because Perbanas and Satria Muda kan.
Yang akan menghadirkan atraksi sekaligus edukasi khususnya biota laut.
Ya, kalau kita sebagai warga negara, kita kan punya kewajiban untuk
Dan untuk mengetahui prosesnya, lebih baik langsung ngobrol dengan Profesor Riset BRIN.
Bagi mereka, ziarah ke makam keluarga merupakan hal yang wajib dilakukan sebelum memasuki bulan Ramadan.
Di dalam seleksi penerimaan mahasiswa baru terutama, di mana sebagaimana yang saya katakan tadi.
Memang sengaja diproduksi oleh negara luar.
Karena sekali lagi anak-anak ini memang ingin mengejar mimpinya.
Dibilang kayak posisiku lah kalau di sini kan.
Kita pokoknya selalu apa ya, intinya membagi waktu sendirilah.
Yang akan memberikan nilai tambah kepada Indonesia.
Yakni original, pandan, coklat, dan stroberi.
Jadi orang yang mengalami serangan panik itu seolah-olah mengalami serangan jantung.
Dan seorang istri warga negara Palestina.
Every day we cop it. And we're strong, we're resilient, we're working in our community. I can
Yang ada di sekitar kilang ataupun kejadian.
Pasti aturan dari Perbasinya dulu yang jelas.
Jadi kayak lain kali gue harus prepare kayaknya nih.
Lakukan. Kalau kita berbicara.
Yang mampu kemudian membiayai beragam pembangunan mereka sendiri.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
Juga menyampaikan memang data ini ditemui sejak 2018, artinya sebelum ada Permendikbud tersebut.
Berapa jam, Mas, kalau di US, kalau tepatnya di sana di New Jersey? Puasanya berapa jam?
Dan melihat kasus ini bagaimana?
Ini perlu disadari bahwa ya setiap daerah kan punya potensi industri kreatifnya masing-masing ya.
Calon mahasiswa dari keluarga tidak mampu ini.
Nah, kita kan launching YouTube channel kita tentang basket.
At someone's genes, what if we find something that is really abnormal?
Kalau kita tahun El Nino itu mestinya kan kita mengalami kekeringan.
Alamat domisili sesuai dengan kartu tanda penduduk, ya.
Tidak teregistrasi di pemerintah.
Di mana semua PSE yang beroperasi di Indonesia.
Jadi lulus beberapa bulan kemudian, 2018 Agustus deh kalau nggak salah.
Alumni Akademi Angkatan Udara tahun 2000.
Soalnya si Wongso itu tuh masuk yang cukup sering juga ya, lu masuk di Kaplims kan?
Tentang BPJS sih. BPJS kan masih kurang diperlihatkan.
Tadi total lahan yang terbakar ada sekitar 850 hektare sampai saat ini.
Itu yang kami sampaikan ke Pak Jokowi waktu itu.
Mati akibat sakit atau tergencet ketika dalam kandang atau ketika perjalanan menuju penjual ayam potong.
Memang untuk bangsa Australia.